Baik, Bos. Bos lu tuh.
Eh, diam kamu.
Masa gue mau digantung?
Gue hewan kurban apa?
Sekarang kalian tidak bisa lolos.
Ini ngapain nguntal di sini sih?
Aduh, ribet amat sih, Be.
Gimana sih lu?
Konsentrasi satu komanda.
Pokoknya.
Kenapa balik lagi ke rumah saya?
Saya.
Gimana sih?
Makan.
Ini juga gara-gara Bang Abe.
Di belakang.
Babe. Lu kalau juga sembarangan juga. Kan Babe yang ngajakin ke sini.
Udah.
Woi.
Eh.
Pisahkan ini butet.
sudah bisa pak
Lagi ngapa?
Mulai deh, mulai.
Gue takut, Be.
Dengerin kong.
Ntar salah lagi.
sekarang udah bener bener aja
Jangan.
ntar salah lagi pak
Baru.
Ini orang udah pada tidur, Cep.
Mama Ella udah gak kuat banget nih, Cep.
Gimana kita mau kabur nih, Cep?
Tenang aja, Mama Ella.
Sini Cepi bisikin.
Kok anak buah gua malah tidur begini?
Iya.
kok gak ada
aduh pada kabur ini ya
gak ada gigi gue
eh gigi gue sedang buang
Nah, nih. Hah?
Ayo.
Apa mungkin si Ella sama si Cepi di
saya mau ambil barang suruh tinggalan
Mak. Cuma bener. Loh, udah.
Dulu, Pak Haji, apaan? Saya mau ngambil barang.
Pokoknya kita datang ke sini, kita yang akan menyelesaikan semua masalah.
Ya nggak? Itu dia.
Pokoknya kalau ada Satria Bas Betot, semua pasti terselesaikan dengan
Hahaha.
Apa sih, Mak? Dari bau beginian, gua kayaknya kenal.
Semua diakuin deh, semua diakuin. Nongol.
Iya, Mak, kalau diperhatiin mah.
Itu congornya mirip babe ya, Mak ya?
Jangan sembarangan Anda berkata begitu ya.
Aku Satria Bos Betot. Emang boleh musang? Garot deh.
Teriak. Penjahatnya ke sono.
Itu ke sana penjahatnya, kejar cepet. Oke, oke. Kalau gitu kita kejar. Woi, woi, woi, sono, sono, sono, sono, sono, sono.
Udah ke sono bareng. Saatnya saya ngejar.
Ayo.
Om Bella capek banget.
Dol.
Buruan. Cari, cari, cari.
Cari dong, suruh cari, cari. Wah.
Kita berdua Satria. Bas.
yang ini ya
Yang ya. Yang ya.
Lagi capek-capek juga.
Ini gara-gara Satria Bas Betot.
Ini semua gara-gara I. Satria Bas Betot Ref.
Ini. Betot. Betot, jangan berantem, betot. Betot. Udah, sini. Ya, hebat.
Si Ipan ini mah. Berarti lu bohong.
Dino, ah bener-bener lu.